Suasana di rumah duka.
Dan kita kehilangan lagi.
Salah satu putra terbaik.
Saya harus mengatakan.
Kita sungguh kehilangan.
Tapi juga bapak teknologi.
Kedekatan secara pribadi.
Baik sebelum beliau menjadi presiden.
Terutama di era reformasi.
Juga setelah saya menjadi presiden.
Dan bahkan ketika kami berdua.
Tidak lagi berada di pemerintahan.
Ketika Ibu Ani berpulang.
Saya mulai ketika Ibu Ainun berpulang.
Hubungan keluarga kami.
Setelah Ibu Ani berpulang.
Hubungan di antara keluarga kami.
Oleh karena itu, secara pribadi.
Sungguh kehilangan.
Tetapi saya yakin bahwa.
Keputusan Allah Subhanahu wa Ta'ala inilah.
Saya sebagai sahabat beliau.
Hidup tenang di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Itu saja para sahabat.